Kalau sudah mengagetkan kalian.
Saya kepala desa di kampung ini.
Jadi ibu dan bapak daripada kemalaman di jalan,
Mending nginep aja di desa kami.
Tidak jauh kok dari sini.
Iya, lebih baik kalian tidur di rumahnya Pak Kades.
Sampai jembatannya selesai.
Pak RT, kita pulang aja yuk.
Jangan nginep di sini.
Adam, kamu teh gak dengar kata ibu-ibu tadi.
Kalau kita maksain jalan masuk ke dalam.
Nanti kita tambah kesasar.
Udah mendingan kita mah nginep aja.
Ya udahlah, percaya aja lah.
Dekat sini kan pasti ada rumah warga.
Lebih aman ya, Bu ya.
Ayo barudak, kita jalan yuk. Yuk.
Tunjukin jalannya ya, Bu. Mana, Bu? Silakan duluan, Bu.
Sok duluan, Bu.
Maaf kalau sudah mengagetkan kalian.
Saya kepala desa di kampung ini.
Oh, Pak Kades.
Saya tadi lihat ada mobil berhenti.
Makanya saya datang ke sini.
Begini, Pak Kades.
Kami teh sebenarnya bukan penduduk sini.
Cuman kami kesasar.
Mungkin nggak kalau kami numpang.
Nginep di perkampungan di sini.
Tentu saja bisa.
Boleh kok kalian nginep di sini.
Terima kasih, Pak Kumis.
Rumahnya cuma seadanya.
Rumah ini memang kosong.
Tapi sering dipakai nginep.
Kalau ada tamu-tamu yang datang dari luar kota.
Kalian boleh nginep di sini.
Tapi dengan satu syarat.
Syaratnya apa, Pak Kades?
Kalian tidak boleh.
Berbuat yang aneh-aneh.
Karena malam ini.
Malam 1 Suro.
Malam satu Suro itu.
Sering ada penampakan.
Eh.
Emang di sini ada penampakan juga ternyata ya?
Eh, Pak Rete.
Naon sih pertanyaannya gitu?
Nanti anak-anak jadi ikutan takut.
Bagus gitu.
Kalian silahkan beristirahat.
Di sana ada dua kamar.
Ya. Permisi dulu. Ya.
Iya, Pak Kades.
Nah, karena kamarnya cuma dua,
Berarti Adam, Ali, sama Rafa satu kamar.
Nah, Bella sama tante juga satu kamar.
Saya tidur di mana?
Ya Pak Rete di ruang tamu.
Pak Rete mau tidur di gudang.
Masih di ruang tamu.
saya tidur di gudang
Sini.
Ya udah tuh kalau gitu di dapur weh.
Kalau ada makanannya kayak curut ya.
Kasian deh ayah, tidurnya di ruang tamu.
Kasian Pak RT.
Kasian deh Pak RT.
Cabut nih pentilnya nih.
Ya udah tuh kalau gitu sekarang semua anak-anak istirahat dulu.
Tapi jangan lupa ganti baju dulu ya.
Pak RT.
Rt.
Mau istirahat di kamar yang enak, mangga.
Aduh, itu jendela lagi ngadepnya keluar.
Yakin ini mah.
Tungguin Rafa tidur, Adam.
Kamu jangan tidur dulu.
Kamu gangguin aku terus, aku pengen tidur. Kak Adam jangan tidur dulu dong. Tungguin Rafa tidur.
kak adam nanti tidur dulu dong
Ada apa sih?
Itu kok ada sundel bolong di situ.
Gelap banget, gimana mau ngeliat?
Adakah di situ, Kak?
Aku nggak mau lihat.
Ya, kok nggak ada?
Ini tuh cuma baju.
Masa dikata sundel bolong sih?
Apa sih itu, Rafa?
Cuma baju tahu.

Kenapa ya nggak bisa tidur gini, perasaan jadi nggak enak, muringkak muriding begini.
Catur nih, ditemani catur ya kan.
Tuh, biasa sendiri. Udah lama duda, apa-apa juga sendiri.
Pasang dulu. Main sendiri aja.
Ini situasinya sudah terpepet.